Badan Pengelola Transportasi Darat Banten ikut mengimbau masyarakat agar tidak mudik.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Kepala BPTD Wilayah 7 Banten Hanjar Dwi Antoro mengatakan,
Nantinya akan ada pengetatan pemeriksaan calon penumpang.
Yang tetap melaksanakan tugas dinas hingga keluar kota.
Filter yang akan ditanyakan nanti yang pertama adalah.
Kalau dia adalah seorang pegawai negeri yang melaksanakan tugas.
Pasti adalah SPT-nya, surat tugasnya.
Kalau dia BUMN juga surat tugas dari kepala BUMN-nya.
Atau kalau dia adalah masyarakat yang dalam rangka tugas mendesak.
Bukan dalam rangka keperluan yang sangat mendesak.
Itu harus dibekali dengan surat keterangan.
Dari kelurahan atau desa.
Meski sudah ada himbauan larangan mudik.
Masih terlihat warga yang nekat antre masuk ke Pelabuhan Merak.
Salah satu penumpang, Amin, asal Lampung.
Merasa dirinya dan keluarga sudah aman untuk pulang ke kampung halaman.
Ya, sebenarnya begini.
Kalau bagi saya ini kan orang kampung.
Katanya begitu kan, takut penularannya.
Cuma sampai saat ini.
Aman-aman aja di tempat saya.
Dan juga saya bolak-balik di mobil.
Dan aman-aman aja juga.
Untuk membantu mengamankan penyekatan.
Nantinya petugas gabungan Polri dan Satpol PP.
Akan siaga mulai tanggal 6 Mei 2022.
Tepat pukul 12 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.